Pendaftaran bakal caleg partai politik untuk pemilu 2024 di kantor KPU Jawa Timur masih sepi.
Sejak dibuka pada 1 Mei, belum ada satupun pengurus dari 18 parpol datang mendaftar.
Rabu 10 Mei, sebenarnya sejumlah parpol dijadwalkan datang mendaftar.
Namun tiba-tiba dibatalkan.
Ketua KPU Jawa Timur, Hoirul Anam mengatakan sejumlah partai sudah mengonfirmasi soal jadwal pendaftarannya.
Ia mencontohkan Nasdem dan PDIP dijadwalkan mendaftar pada 11 Mei.
Kemudian Partai Umat, PAN dan PKB pada 12 Mei.
Lalu 13 Mei dijadwalkan Partai Buruh dan Hanura.
Sisanya bahkan belum mengirim lembar konfirmasi.
Koirul Anam mengimbau parpol tidak datang serentak pada hari terakhir untuk memudahkan proses pendaftaran.
Kami juga selalu menghimbau kepada baik bakal calon DPD maupun partai politik.
Sebisa mungkin itu tidak di hari terakhir.
Bukan berarti kami tidak melarang, tapi sebisa mungkin tidak di hari terakhir.
Karena kalau di hari terakhir dipastikan juga akan kredit ya.
Karena sampai hari ini, tanggal ini masih banyak yang belum konfirmasi.
Dan kemungkinan di hari terakhir semua yang belum konfirmasi.
Berbeda dengan parpol, sejumlah bakal calon Dewan Perwakilan Daerah atau DPD RI justru sudah mendaftar.
Sampai Rabu 10 Mei pagi, sudah ada 4 orang yang mendaftar.
Salah satu yang sudah mendaftar adalah Ahmad Nawardi.
Nawardi merupakan anggota DPD RI dua periode.
Untuk tahun ini, ia mengakui persaingan jauh lebih ketat.
Dari 15 calon anggota DPR RI, saya sangat bersyukur.
Beliau adalah orang-orang hebat semua.
Tokoh-tokoh semua berasal dari tokoh-tokoh masyarakat.
Sangat senang berkompetisi dengan beliau-beliau, para tokoh-tokoh hebat di Jawa Timur. Mereka adalah beliau-beliau.
Wajah baru dalam persaingan kursi senator di Jawa Timur adalah
Mantan Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi KPK, Agus Raharjo.
Sedangkan wajah lama yang sudah mendaftar adalah.
Ketua DPD RI saat ini Lanyala Mahmud Mataliti.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Surabaya, Jawa Timur.